Dalam dokumen nota keuangan terkait RAPBN tahun 2019.
Pemerintah mendorong percepatan pembangunan infrastruktur.
Tentu saja untuk memperkuat konektivitas nasional.
Infrastruktur ini juga disebut sebagai katalisator bagi pemulihan ekonomi nasional.
Melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan juga Perumahan Rakyat.
Pemerintah akan membangun jembatan yang akan menghubungkan kota Batam dengan Pulau Bintan.
Lalu apa yang masyarakat bisa dapatkan dari jembatan yang tentu saja akan menelan biaya yang cukup besar?
Kalau tidak salah hingga belasan triliun rupiah.
Insight akan membahasnya kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Riau adalah provinsi yang baru terbentuk pada September 2002 silam.
Dengan ibu kota yang berada

Meski begitu, masyarakat lebih mengenal Kota Batam sebagai pusat daya tarik Provinsi Kepri.
Ketimpangan pembangunan infrastruktur, ekonomi, pendidikan, dan kehidupan sosial.
Menjadi pekerjaan rumah bagi pemerintah provinsi.
Dengan 96% wilayah berupa lautan.
Menjadi tantangan khusus bagi Pemprov untuk mewujudkan pemerataan.
Untuk mengakselerasi pembangunan dan meminimalisasi ketimpangan.
Akan dibangun jembatan yang menghubungkan Kota Batam dengan Pulau Bintan.
Bila terwujud, jembatan ini digadang-gadang bakal jadi yang terpanjang di Indonesia.
Saat ini jembatan Batam Bintan sudah masuk dalam tahap finishing detail engineering design.
Puluhan investor disebut siap mendanai proyek raksasa ini.
Bila sesuai jadwal, pembangunan fisik jembatan ini akan dimulai pada awal tahun 2019.
Pemerintah Provinsi Kepulauan Riau atau Kepri menyatakan siap mendukung program pemerintah pusat.
Terutama di bidang infrastruktur.
Salah satunya adalah pembangunan jembatan.
Jembatan Batam Bintan atau disingkat sebagai Babin.
Nah, ini nanti akan membelah lautan ya.
Jembatan ini disebut bisa menjadi generator penggerak dalam percepatan pertumbuhan ekonomi.
Untuk lebih jelasnya sudah bergabung bersama saya di studio Ansar Ahmad.
Gubernur Kepulauan Riau atau Kepri.
Pak Ansar, terima kasih banyak hadir bersama kami.
Iya, kita melakukan wawancara ini.
Sudah divaksin, sudah dites PCR, dan kita jaga jarak ya.
Nah, Pak Ansar ini sudah 7 bulan sekarang menjabat sebagai Gubernur Kepri.
Persisnya pada bulan Februari.
Iya, 26 Februari.
Dan kalau tidak salah tanggal 24 September ini merupakan hari jadi dari Kepulauan Riau itu sendiri ya.
19 ya, tahun 2000.
Nah, Pak Ansar sendiri baru 7 bulan.
Bisa dikatakan seorang gubernur.
Yang harus sibuk dengan COVID.
Update-nya, situasi posisi.
Situasi COVID di Kepri saat ini sangat bagus.
Sejak diberlakukan PPKM diperketat, PPKM level 1 sampai 4 bulan Juli.
Kita melakukan upaya-upaya signifikan dan.
Angka konfirmasi harian kita sempat mencapai hampir 1.000 rata-rata per hari.
Ini bulan Juli ya kalau tidak salah ya.
Awal Juli, 8 Juli dimulai.
Dan alhamdulillah 2-3 hari ini sudah hanya tinggal 21, 30 terkonfirmasi perharinya.
Dan kita semua sudah pada level 3.
Iya, jadi PPKM 3 ini cukup dipatuhi, Pak Anton.
Dipatuhi oleh masyarakat.
Kita pun juga mengawasi dengan pendekatan persuasif ke masyarakat.
Dan mengurangi juga tingkat mobilisasi masyarakat.
Indeks mobilisasi masyarakat menurun.
Dan alhamdulillah hasilnya sekarang kita rasakan.
Ya, dan tidak ada, ini vaksinasi kan penting kan.
Kalau dari vaksinasi itu sendiri sudah berapa persen?
Kalau vaksinasi di Kepri sampai hari ini sudah mencapai dosis.
apalagi untuk lansia dan klinik kalau vaksinasi di kepri sampai hari ini sudah mencapai dosis satu tujuh puluh delapan
Untuk dosis 2-nya sudah mencapai 54% hampir.
Nah, khusus lansia, karena lansia menjadi concern kita juga.
Karena resistensinya tinggi sudah hampir mencapai 68%.
Dan vaksinasi dosis 1, dosis 2 ini terus kita kejar, kita kebut.
Dan anak-anak juga.
Termasuk anak usia 12 sampai 17 tahun.
Jadi kita bulan September harusnya sesuai target ya.
Akhir tahun semuanya bisa di.
Vaksinasi. Ini ada 2 juta ya lebih ya kalau jumlah penduduk.
Kita memang 2.040.000 lebih.
Tapi kewajiban kita vaksinasi 70% dari penduduk yang memenuhi persyaratan itu kira-kira 1,6.
Kita sekarang sedang menyasar itu karena kan Kepri wilayahnya nggak semudah wilayah lain.
Masyarakat itu tinggal di 379 pulau sampai ke penghujung Laut Cina Selatan.
Yang masih tidak ada namanya itu pulau.
yang masih tidak ada namanya itu pulau pulau yang masih tidak ada namanya itu pulau pulau

Dan itu bukan pekerjaan yang mudah memang, Mbak Desi.
Tapi ya dengan kerja keras, insya Allah alhamdulillah bisa kita capai angka ini.
Tapi yang di pulau-pulau itu sempat dilakukan vaksinasi juga atau masih ada beberapa daerah yang belum? Dan.

Baik itu TNI, Polri, Badan Intelijen Negara, Kejaksaan, dan berbagai.
Stakeholder di masyarakat.
Nah, seperti Polri kan memiliki vaksinasi presisi di tingkat nasional.
Tapi di tingkat Polda mereka punya paket namanya paket vaksinasi nasi kapau.
Nasi kapau bukan nasi Padang.
Nah, Sikapau itu vaksinasi menjangkau pulau.
Kemudian TNI dengan serbuan vaksinasi TNI.
Di daerah juga punya paket namanya vaksinasi mobile Gurinda.
supaya orang nggak takut mungkin
Ya, dan yang 12 sampai 17 tahun walaupun dilaksanakan bersama.
Tapi domainnya lebih banyak badan intelijen negara.
Dan bahkan kita mendorong dan alhamdulillah kejaksaan kita dan jajarannya di semua kabupaten kota.
Kita dorong melaksanakan kegiatan pekan pekan vaksinasi lansia.
Jadi semua segmen kita sinergikan dengan Forkompinda yang ada.
Dan organisasi kemasyarakatan alhamdulillah berjalan.
Dan tidak banyak penolakan.
tidak banyak penolakan
Apalagi kalau namanya operasi nasi kapau susah ya untuk menolak.
Bahkan Mbak Desi, ketika anggota DPRD kita di provinsi reses.
Mereka kita dorong melaksanakan kegiatan vaksinasi di depan konstituennya.
Kita menyediakan vaksinnya, tenaga vaksinatornya, dan alhamdulillah secara signifikan.
Memang jauh lebih besar.
Dan ini memang kuncinya kan perlu kesungguhan.
Ya, kesungguhan dan juga kerjasama yang baik.
Contoh Mbak Desia, di akhir Juni ketika satu minggu lagi AstraZeneca itu akan expire.
Kita sempat mengadopsi 120 ribu dosis dari dua provinsi lain yang mungkin mereka khawatir itu tidak mampu dihabiskan.
Dalam waktu satu minggu.
satu ratus dua puluh ribu dosis suntikan itu kita suntikan ke masyarakat
Ya, jadi tidak ada yang sia-sia.
Tidak satu pun.
Nah, ini kalau dari segi distribusi vaksinnya sendiri, pengadaannya tidak ada masalah sampai
Tidak ada masalah, lancar sejak dulu.
Hanya kemarin ketika terjadi fluktuatif di Jawa dan Bali.
Vaksin kan lebih banyak dikonsentrasikan menangani di DKI dan Jawa Barat, Bali.
Pada saat itu memang agak terhenti.
Sehingga saat itu kita sempat menghentikan sementara kegiatan vaksinasi massal yang sudah kita rencanakan.
Karena kasihan masyarakat datang nanti vaksinnya tak tersedia.
Tapi sekarang sudah normal.
Sudah normal.
Nah, kalau kita lihat kan Kepulauan Riau itu kan ada beberapa pulau.
Khususnya Batam misalnya, ada Bintan ini merupakan pintu masuk khusus bagi migran itu juga.
Nah, ini bagaimana? Apakah ada program vaksinasi untuk para pendatang migran ini?
Begini Mbak Desi, di masa lalu mungkin saya perlu sampaikan sedikit.
Memang kita menangani PMI, satu-satunya pelabuhan laut yang dibuka kan Batam dan Tanjung Pinang.
Itu ada klasternya yang berbeda.
Tahun 2020 yang lalu itu 68 ribu lebih PMI yang masuk lewat pintu Batam Tanjung Pinang.
Sampai hari ini sudah hampir 16.000 yang masuk sejak Januari.
Dan semua tertangani dengan
Ya, itu kita tangani. Kita membentuk namanya Satgas Lintasan sejak April yang diketuai oleh Danrem dan Polri dan instansi terkait termasuk KKP.
Nah, setiap hari rata-rata mereka waktu mau Lebaran itu bisa masuk 300-an per hari.
Tapi saat saat ini sudah hanya tinggal 100 sampai 150 per hari.
Mereka sampai di pintu Batam, karena Batam itu untuk PMI rekalibrasi yang pulang sendiri.
Begitu jumlahnya memang cukup besar.
Dan kalau mereka masuk kita swab PCR.
Swab PCR, kemudian menunggu hasilnya 12 jam.
Nah, kemudian.
Cukup lama ya.
Mereka kita Jadi berarti kan harus ada di karantina.
Ada fasilitas Mereka kita tempatkan di karantina.
Rusun-rusun pekerja di sana kita gunakan.
Kemudian kita gunakan beberapa hotel untuk isolasi mandiri khusus untuk PMI.
Nah, sambil menunggu.
Hasil swab PCR itulah yang selama ini banyak kita temukan pada saat swab PCR yang kedua mereka positif.
Menunggu itu mereka kan bersama.
Nah, ini bahaya bisa terjadi.
Maka kemarin ketika Pak Menteri Perhubungan datang ke sana, kita diskusi soal itu.
Akhirnya kita sudah ambil kebijakan, mereka datang di swab PCR, kemudian kita antigen juga.
Antigen kan 5 menit.
Kalau 5 menit nanti ditemukan ada beberapa yang positif.
Langsung kita bawa mereka diisolasi di rumah sakit khusus infeksi RSKI.
Dan rumah sakitnya memadai.
Rumah sakitnya memadai.
Ansar, kita break sebentar, tapi diskusi kita masih cukup panjang ya.
Jadi tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar masih akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, saya ditemani Ansar Ahmad, Gubernur Kepulauan Riau.
Kita membahas situasi COVID-19 saat ini di Kepulauan Riau dan tampaknya vaksinasi juga on target dan jumlah kasus positif yang juga semakin menurun.
Dan kalau saya lihat ya dari segi positivity rate-nya.
Itu juga sudah jauh menurun.
Bahkan di bawah sesuai lah yang rekomendasi WHO itu sendiri.
Tapi kita lihat ya kenapa misalnya angka sempat ya meningkat begitu tajam pada bulan Juni.
Mudah-mudahan varian Delta ini sudah selesai.
Tapi katanya ada varian varian baru.
Ada varian mu katanya.
Ini apalagi Pulau Batam dan Bintang ini sebagai pintu masuk.
Pendatang di sini kan banyak sekali pertukaran ya antar negara, antar kepulauan.
Bagaimana antisipasi ke depan, Pak Ansar, supaya kita cegah ini?
Ya, apresiasi lah.
Karena Pak Presiden kita concern nih soal ini.
Kita diwanti-wanti untuk mengantisipasi karena sampai saat ini mudah mudahan tidak masuk ke Indonesia.
Ada namanya varian mu.
Yang kabarnya dari.
Berasal dari Columbia.
Dan sekarang sudah tersebar di 49 negara.
Ada yang lambda dari Peru.
Itu juga sejak Desember sudah mulai ditemukan dan sudah ke 42 negara ditemukan.
Dan ada satu lagi C12 dari Afrika Selatan.
Nah, itu baru 9 negara ditemukan itu.
Maka kita diwanti-wanti untuk menjaga betul secara ketat nih pelabuhan-pelabuhan.
Caranya bagaimana?
Caranya pertama, pelabuhan-pelabuhan yang ada saat ini yang resmi kita filterisasi.
Setiap PMI yang masuk atau warga negara asing yang masuk, kita harus ikuti prosedur karantina yang sudah ditetapkan.
Berapa hari kalau warga negara yang
Kalau karantina itu 8 hari.
Hari pertama dia swab PCR, hari ke-7 di swab PCR, hari ke-8 kalau negatif tanpa gejala, kita berikan surat perjalanan mereka pulang.
Tapi kita vaksinasi dulu sekarang.
Jadi sebelum mereka pulang kita vaksinasi dosis 1.
Kalau yang mereka diisolasi seperti di RSKI, di Rumah Sakit Galang itu, mereka diisolasi selama 14 hari.
Hari ke-13 di swab PCR, hari ke-14 kalau negatif tanpa gejala, kita pulangkan boleh, tapi divaksinasi dulu.
Nah, ini semua bagian dari masuk ke Peduli Lindungi juga.
Aplikasi itu sudah berjalan di Kepri.
Kita baru sosialisasikan ini, walaupun di Batam sudah ada surat edaran wali kota Batam ke mal-mal.
Tapi kita sudah mulai rapat beberapa kali, nanti diawali kantor-kantor pemerintah, mal-mal, tempat-tempat pelayanan masyarakat.
Ya, sekaligus mengedukasi masyarakat untuk menggunakan equipment digitalisasi lah seperti smartphone, handphone, apa.
Nah, kita tentu saja tidak ingin ya terjadi seperti kasus bulan Juni Juli ketika Delta pertama kali masuk dan Indonesia sempat itu di atas 50.
Satu hari. Bagaimana dari segi kesiapan bukan saja tenaga kerja kesehatannya, tapi juga rumah sakitnya dan fasilitasnya. Ini siap jumlah tempat tidur yang dibutuhkan?
Sempat kita sudah antisipasi beberapa tempat-tempat.
Bahkan kabupaten kabupaten yang tidak memiliki tempat tempat karantina dan isolasi, kita kontrakkan hotel hotel yang ada di sana.
Nah, kita selalu antisipasi kalau tenaga kesehatan kita sih mencukupi karena kita dibantu TNI Polri.
Kemudian kita juga selalu menjawab persoalan-persoalan nakes. Seperti di pulau-pulau karena keterbatasan nakes, kita pernah melatih nakes lulusan-lulusan stikes itu lebih dari 300 orang.
Kita jadikan relawan-relawan untuk ikut bekerja menangani COVID ini.
Jadi tidak ada masalah ya.
Tidak ada masalah.
Walaupun nanti kemungkinan akan misalnya kita harapkan tidak akan terjadi, tapi harus siap-siap kan.
Makanya kuncinya memang satu, keseriusan kepala daerah.
Karena apa pun yang kita temui di bawah mesti kita jawab.
Iya, harus kepala daerah harus menjadi.
Harus turun tangan langsung.
Bupatinya juga sama wali kotanya harus.
Ini kerjasama.

Bupati, wali kota hampir 2 hari sekali dulu kita Zoom meeting mengevaluasi.
Mereka juga menyampaikan kekurangan kekurangan.
Kita saling isi mengisi.
Dan saya bahkan bersama Forkompinda langsung itu Kapolda, Danrem, Kajati.
Kita turun ke kabupaten kota, rapat evaluasi.
Contoh ketika Bapak Wakil Presiden mengumumkan vaksinasi anak anak umur 12 sampai 17 tahun.
Besok kita langsung launching di Natuna itu.
Kita datang semua ke sana sambil rapat evaluasi.
Dan itulah catatan kami lah yang menyebabkan kinerja penanganan COVID insya Allah sampai hari ini.
Menurut kami memuaskan, akan tetapi harus tetap waspada.
Nah, biasanya kalau kepemimpinan itu ya kualitasnya diuji kalau ada krisis.
Ini kan ada krisis, Pak Gubernur juga masih baru.
Tapi apa kira kira awal awalnya kan pasti adalah tantangan atau mungkin visinya kurang.
Sama dan mungkin hal-hal yang perlu diluruskan, diharmonisasikan.
Bagaimana tuh caranya?
Ya, memang di awal-awal saya menjadi gubernur sih, saya mendalami ini melalui Satgas Covid yang ada di provinsi.
Kemudian saya coba mengidentifikasi persoalan persoalan penanganan COVID di kabupaten kota.
Karena saya memang sudah lama hidup, sudah panjang di Kepri ini.
Maka rata rata bupati wali kota pun adalah teman teman saya.
Putra daerah soalnya, asal dari Bintan ya.
Sehingga dari Bintan, Tanjung Pinang, Karimun, Natuna.
Sehingga kita mudah melakukan komunikasi.
Apalagi sekarang sudah ada Zoom kan, kita lebih mudah gitu.
Untuk kalau ada satu persoalan di kabupaten apa pun, kita langsung rapat sama mereka.
Nah, intinya mana yang bisa mereka lakukan, mereka lakukan.
Mana yang tak bisa kita saling isi mengisi.
Kalau Kepulauan Riau itu sendiri.
Saya lihat kan pertumbuhannya apalagi sebelum COVID kan lumayan cukup tinggi.
Di sana kan banyak sekali.
Kita Pulau Natuna misalnya, di situ kan ada minyak bumi, gas.
Belum juga mungkin transportasi, komunikasi yang membuat perekonomian di Kepri ini sangat bagus. Saya.
Tapi dampaknya terhadap COVID bagaimana?
Apakah ada sampai minus minus berdarah darah seperti nasional waktu tahun lalu?
Memang benar, Mbak.
Kita di awal-awal COVID itu di.
Iya, memang berat sekali.
Tapi alhamdulillah karena kinerja ekspor impor ya.
Kemudian UMKM kita juga bergerak.
Belanja pemerintah juga kita dorong, konsumsi masyarakat juga prosentase dukungannya besar.
Jauh di atas rata.
Makanya maka sangat spektakuler sih menurut.
Karena ekspor kita memang sekarang lagi kinclong ya.
Dan harga komoditas juga lagi bagus.
Hanya mbak, yang paling menekan kita sampai hari ini adalah pariwisata.
Nah, ini dia.
Mungkin kita break sebentar, Pak.
Tapi masalah perekonomian ini dan apa kira kira yang harus diperbaiki, kita masih akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Jadi tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Ya, Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kita ditemani Ansar Ahmad, Gubernur Kepulauan Riau.
Dan kita tadi berbicara mengenai perekonomian di Kepulauan Riau.
Khususnya setelah dalam masa COVID ini tahun lalu sempat wah anjlok ya.
Tapi sekarang ternyata tahun ini lumayan.
Jadi luar biasa.
Mungkin Pak Ansar bisa cerita kenapa ini bisa terjadi.
Khususnya dari mana?
Mana saja perekonomian ini bisa menggeliat dan apa penyebab utamanya?
Penyebab utamanya adalah kinerja neraca perdagangan kita.
Karena kegiatan ekspor sudah mulai pulih kembali.
Terutama industri industri di Pulau Batam, di Pulau Bintan, dan di Karimun.
Karena memang tiga kawasan ini kan kawasan perdagangan bebas dan pelabuhan bebas.
Termasuk kabupaten kota lain.
Seperti di Natuna.
Itu ekspor migas sudah mulai lagi menggeliat.
Yang kedua adalah dukungan belanja pemerintah yang masih tinggi.
Maka program program pemerintah lebih banyak kita arahkan kepada program program padat karya tunai.
Dalam rangka percepatan pemulihan ekonomi dan memperkokoh kekuatan ekonomi di masyarakat.
Kemudian konsumsi masyarakat juga.
Konsumsi masyarakat juga.
Pertumbuhannya cukup baik.
Dan beberapa sektor-sektor lain seperti sektor manufaktur, industri di bidang telekomunikasi, industri di bidang kesehatan.
Nah, yang sekarang sedang kita dorong bagaimana industrialisasi ini akan terus kita dorong dengan pengembangan investasi baru.
Biasanya pertumbuhan ekonomi yang ditopang oleh deindustrialisasi itu stabilitasnya lebih kuat.
Kita tinggal jadikan nanti pelaku-pelaku usaha menengah, UMKM bisa menjadi supporting industri.
Nah, tapi kita bersyukur dengan kinerja ekonomi kita itu sangat baik.
Salah satunya juga kita ditopang oleh mulainya ekspor kegiatan refinery bauxite di kawasan ekonomi khusus Galang Batang.
Jadi industri-industri yang memang bahan bakunya maksimal berasal dari dalam negeri.
Biasanya nilai ekspornya akan jauh lebih besar.
Tapi kita tidak boleh bergantung kepada komoditas.
Nah, industri industri yang paling bisa diandalkan selain tadi telekomunikasi dan lain sebagainya apa di Batam, Pak Ansar?
Tadi disebutkan ada kesehatan yang bisa, dan sekarang kalau kita lihat yang berkaitan dengan teknologi semuanya lagi sedang naik daun ya.
Apa apa saja yang menjadi andalan dan bisa mungkin melampaui migas ya?
Ya, di sana industri-industri produk-produk kesehatan.
Di kawasan-kawasan industri kita sangat banyak.
Itu juga memberikan dukungan besar.
Industri pengolahan manufaktur di Batam, di Bintan juga memberikan dukungan besar.
Dan kemudian ya industri-industri pertambangan seperti tambang pasir kuarsa, kemudian pertambangan minyak dan gas di Natuna dan Anambas.
Itu yang mendominasi gitu penerimaan.
Negara dan daerah sehingga mendorong PDRB menjadi kuat gitu.
Dan ini kalau sekarang ini bagaimana dari ini kan sempat ya UMKM kena imbas itu bagaimana untuk memulihkan mereka selama satu tahun ini?
Apalagi sempat minus, jadi semua bisa mendapatkan bantuan sosial ataupun pelatihan dan lain sebagainya.
Terus terang kita berterima kasih sebenarnya kepada pemerintah pusat.
Karena banyak program-program UMKM dalam bentuk stimulus-stimulus yang diberikan.
Seperti kredit usaha rakyat, seperti dana desa, kemudian bantuan-bantuan stimulus modal yang lain seperti kartu cipta kerja.
Dan untuk mensinergikan itu kita di daerah juga menyediakan anggaran khusus seperti itu.
Nah, di tahun ini terakhir ini kita menyediakan bantuan untuk 1.500.
Status UMKM pinjaman modal di bank daerah yang maksimal angkanya 20 juta rupiah.
Saya coba kalau ini nanti sukses di tahun 2022 mungkin kita akan lebih banyak lagi sediakan itu.
Karena mudah-mudahan itu bisa menjamin eksistensi usahanya dan perluasan usahanya.
Nanti mungkin kita akan susun klasternya ke depan, bahkan besarannya agar supaya klaster UMKM sesuai dengan kapasitas usahanya bisa memanfaatkan.
Jadi sampai saat ini anggaran terserap dengan baik ya, Pak?
Tidak ada yang ke mana-mana.
Saya lupa Mbak Desi tadi.
Transparan dan akuntabel ini semua.
Kan semua ini kita lakukan dengan digitalisasi lah ya.
Semua anggaran yang kita berikan kepada masyarakat salurannya melalui channeling bank.
Kemudian bahkan kita menyediakan anggaran perlindungan sosial ke masyarakat, mungkin itu juga yang menyebabkan mereka mau divaksinasi.
Kalau ada gejala-gejala sedikit mau melaporkan di swab PCR.
Kita menyediakan bantuan 1 juta rupiah untuk masyarakat terkonfirmasi COVID yang mereka tertera di data DTKS Kementerian Sosial.
Data terpadu kesejahteraan sosial.
Bagi yang tidak terdaftar di situ, kalau dia karena COVID menyebabkan kehidupannya lebih sulit, mereka cukup mendapatkan surat keterangan tidak mampu SKTM dari lurah dan kepala desa.
Kita berikan 1 juta rupiah.
Untuk apa, Mbak Desi?
Supaya mereka mau diletakkan di isolasi terpadu.
Keluarganya ada jaminan selama 14 hari makannya.
Dan penting ya data ini juga harus ada supaya nanti kalau ada testing dan tracing lebih mudah.
Bahkan yang meninggal dunia kita berikan santunan 3 juta rupiah.
Pak Ansar, ini saya lihat ya kalau Kepulauan Riau ini beda dengan Provinsi Riau.
Ini kan banyak pulaunya, tadi disebut ada lima kabupaten, ada dua kota kalau tidak salah.
Tapi kan masing-masing kan punya ini sendirilah, dari perekonomiannya kan beda-beda.
Biasanya yang beken itu Batam, soalnya kan Batam dan Bintan mungkin kalau khusus untuk pariwisata dan lain sebagainya.
Ini bagaimana memastikan bahwa semuanya itu maju dan inklusif lah pertumbuhan perekonomiannya.
Kita tadi awalnya kan yang salah satu yang paling penting dan ini merupakan program pemerintah Indonesia adalah membangun infrastruktur.
Nah, ini bagaimana saat ini kondisi infrastrukturnya dan apa apa saja yang masih kurang?
Ya, alhamdulillah Mbak Desia, memang kita akui meskipun kebutuhan infrastruktur di masing-masing pulau yang.
Orientasinya menjamin connectivity wilayah masih perlu kita dorong terus.
Tapi pemerintah pusat sudah cukup banyak perhatiannya bagi Kepri dan tidak sedikit pelabuhan-pelabuhan samudera dibangun.
Pelabuhan-pelabuhan di pulau dibangun melalui APBN, pelabuhan-pelabuhan penerbangan perintis dibangun.
Dan bahkan tidak hanya dalam bentuk pembangunan seperti itu polanya.
Bahkan.
Tidak kalah pentingnya pembangunan program digitalisasi menjangkau pulau.
Konektivitas secara virtual ya.
Virtual, digital.
Kita apresiasi juga kepada Kominfo karena kita terus mendorong mereka supaya memenuhi kewajibannya membangun di kawasan kawasan terutama pulau pulau terluar.
Apalagi supaya tidak dicaplok tetangga.
Iya, tahun ini kita dapat 38 BTS.
BTS tower tower itu di kawasan 3T dibangun oleh Bakti.
Bakti itu perusahaan mitranya Kominfo dengan pola blinded financing, mereka membangun itu dan kita menjamin kemudahan birokrasi di bawah dan lahannya.
Dan bahkan ada kabupaten kita yang pulaunya banyak sekali, yaitu Lingga.
Tapi tidak termasuk wilayah pulau terluar.
Sehingga kita juga mendorong tahun ini ada 40 BTS yang dibangun oleh operator seluler swasta.
Nah, kalau kita bicara industrialisasi 4.0, mudah-mudahan bisa diperkenalkan melalui hilangnya kawasan-kawasan blank spot di pulau-pulau.
Dan ini akan lebih gampang dimonitor juga. Biasanya.
Kita akan terus nih mendorong agar Kominfo bisa memenuhi semua kebutuhan.
Kebutuhan jaringan.

Yang menarik mungkin jembatan ini bisa menjadi salah satu kunci dan menjaga konektivitas apalagi antar pulau.
Memang kita lihat di Kepulauan Riau sudah cukup banyak ya jembatan.
Memang penting ini kunci konektivitas.
Tapi katanya supaya lebih oke lagi, Batam dan Bintan akan dibangun.
Jembatan nanti biayanya bisa lebih dari

Dan ini sebenarnya desainnya sudah cukup lama ya.
Mungkin Pak Ansar bisa cerita sedikit.
Kira kira apa yang diinginkan dan berapa pengaruhnya terhadap peningkatan perekonomian di situ dengan adanya jembatan ini?
Rencana jembatan ini sih sudah sejak tahun 2010 saya kira.
Sudah pernah masuk blueprintnya Bappenas.
Tapi memang kita dorong kuat sekali itu belakangan.

Komisi 5 setiap RDP dengan Menteri PU itu.

Lalu kita mulai menelusuri apa sih yang menjadi kewajiban-kewajiban daerah memenuhi itu.
Maka sekarang untuk meningkatkan readiness kriterianya kita penuhi.

Tapi kita akan lanjutkan ini khusus mengenai jembatan Babin.
Yang sudah merupakan impian sejak tahun.

Bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar di studio.
Saya sudah ditemani oleh Gubernur Kepulauan Riau, Pak Ansar Ahmad.
Tadi kita bicara mengenai infrastruktur ya.
Yang sekarang sedang dibangun dan sudah dibangun khususnya di Kepulauan Riau ini.
Dan memang kalau kita bicara infrastruktur ini adalah masalah konektivitas.
Karena kepulauan yang namanya juga kepulauan.
Ini susah untuk mengkoneksi kalau memang secara infrastrukturnya tidak ada.
Tapi ini kan harus ada dua.
Konektivitas yang sifatnya digital, virtual.
Tadi 78 BTS ya sekarang sudah dibangun khususnya untuk yang di kepulauan.
Supaya tidak ada blank spot.
Dan juga supaya lebih mudah memonitor.
Kita ingat kita kehilangan beberapa pulau itu.
Sipadan dan Ligita.
Menjaga kedaulatan susah sekali.
Apalagi kalau lebih dekat ke negara tetangga.
Mereka bisa datang saja, taruh ini benderanya.
Atau paling tidak para wisatawannya datang ke sana.
Kedua adalah infrastrukturnya.
Kita lihat di sini.
Jembatan tentu saja sangat sangat penting.
Sekarang nggak tahu masih cukup banyak jembatan di sana.
Yang paling besar itu Barelang ya? Barelang.
Barelang ini terdiri dari beberapa jembatan yang menjadi jembatan.
Bukan beberapa pulau.
Tapi ternyata Pak Ansar masih ambisi.
Punya jembatan yang lebih panjang lagi.
Km dengan biaya lebih dari 13 triliun.
Jadi 1 triliun per meter. Iya.
Bagaimana ini ceritanya?
Apa kira-kira yang kita akan dapatkan dengan adanya jembatan?
Ya, pertama jembatan Batam Bintan ini sangat kita butuhkan.
Karena di dua wilayah ini ada empat pusat pemerintahan.
Yang aktivitas kegiatan pembangunan dan administrasi pemerintahnya sangat sangat padat.
Seperti di Batam ada Pemko Batam.
Ada Badan Pengusahaan Kawasan Batam.
Di Pulau Bintannya ada Kabupaten Bintan.
Ada Badan Pengusahaan FTZ Bintan.
Di Tanjung Pinang ada pemerintah Kota Tanjung Pinang.
Dan Badan Pengusahaan Kawasan Kota Tanjung Pinang.
Dan ibu kota provinsi di Bintan.
Jadi jantungnya lah ada di dua pulau itu. Jantungnya.
Yang kedua, jembatan ini tentu memperbesar indeks kemudahan investasi bagi para pelaku investasi.
Nah, ketika jembatan ini akan dibangun, saya kemarin pernah Zoom dengan beberapa investor dari Kolombia.
Mereka saja sudah mendengarkan ini begitu semangat.
Dan tertarik untuk rencana berinvestasi di Kepri.
Nah, jadi memang Mbak, jembatan ini menjadikan indeks infrastruktur kita meningkat.
Sehingga daya saing kita lebih baik.
Daya saingnya ini sangat penting.
Apalagi kita dekat Singapura.
Itu tembus mencapai angka 2 juta.
870.000 lebih. Iya, dan lebih banyak warga negara asingnya.
Semua warga negara asing itu.
Kita nomor 2 setelah Bali.
Kemudian DKI.
Kemudian yang lain-lain total 4 jutaan.
Nah, turis itu hampir semua masuk dari pintu Singapura ke Bintan ke Batam.
Ada ferry kan di situ dari Finger Pier kalau tidak salah sampai ke.
Kemudian mereka masuk 3 hari kembali lagi.
Yang dari Singapura ke Batam datang 3 hari kembali.
Hampir tidak ada yang melakukan cross area.
Mereka datang dari Singapura ke Bintan, nyambung ke Batam.
Pulang nanti ke Singapura atau sebaliknya.
Maka sudah menambah length of stay begitu besar gitu turis wisman kita.
Kan length of stay kita baru 3 sampai 4 hari.
Sementara pemerintah mendorong supaya sampai 5 hari.
Makanya selain cross area mereka lakukan, kita memperbanyak juga upgrading objek objek wisata.
Jembatan ini juga, Mbak Desi, ke depan sangat kita butuhkan untuk interkoneksi listrik.
Sekarang sebagian listrik di Bintan itu.
Didukung oleh kabel di bawah laut dari Batam.
Tapi tekanannya cukup tinggi, selalu turun naik.
Kalau ke depan ada jembatan, selain biayanya lebih murah, kabel bisa disangkutkan di jembatan.
Kemudian juga selama ini Bintan itu kebutuhan gasnya dari Batam.
Diangkutlah tiap hari pakai roro bertruk-truk itu.
Ke depan kalau ada jembatan barangkali dengan pipa.
Gitu.
Kemudian Bintan juga buffernya Batam.
Batam itu Mbak Desi saya kira 5-6 tahun udah agak kesulitan air.
Maka satu-satu sumber terdekatnya dari Bintan.
Bintan ada beberapa daerah aliran sungai.
Dan pemerintah pusat sudah merencanakan sekali dam Busung namanya.
Satu kawasan sumber air laut yang didam.
Itu kapasitasnya bisa 4.000 liter per detik.
Nah, ke depan 2.500 liter per detik bisa disuplai ke Batam, sisanya ke Pulau Bintan.
Dan itu mencukupi untuk beberapa puluh.
jadi banyak sekali alasan untuk
Untuk membangun jembatan Babin ini.
Satu lagi yang penting, Mbak Desi.
Pulau Bintan itu per hari rata-rata menghasilkan sayur dan buah itu 80 sampai 100 ton. 60%
Selama ini pedagang pengumpul pakai kapal, pakai truk, pakai roda.
Makan waktu ya dan biaya.
Ke depan mudah-mudahan petani bisa langsung gitu.
Dan dari segi ongkos.
Ke Batam dari segi ongkos.
Kecepatan dan lain sebagainya.
Barangkali cost-nya lebih rendah ya tadi.
Sehingga harga jualnya bisa lebih menguntungkan petani.
Jadi jembatan Babin ini bukan hanya sekedar untuk menyatukan dua pulau.
Tapi bisa mengubah ya dan juga meningkatkan perekonomian di Kepri itu sendiri.
Nah, kapan ini pertanyaannya?
Dan juga ini anggarannya kan cukup besar.
Bagaimana untuk fundraising ini?
Partner public private partnership PPP atau dari mana skema nanti?
Kita memang terima kasih kepada Bapak Presiden terutama, Mbak.
Karena Bapak Presiden terus mengikuti mendorong ini.
Dan pembiayaannya dilakukan secara kombinasi.
Nah, mulai dari jalan dari sisi Batam sampai jembatan ke Pulau Tanjung Sauh, Pulau Penghubung.
Itu saya kira senilai 4,3 triliun.
Itu dibiayai melalui APBN.
Dan itu proses administrasinya juga Ya sudah dipersiapkan lah berproses. Soft loan.
Nah, yang selebihnya sampai ke sisi Bintan.
Di situ ada jembatan yang panjangnya 5 km lebih.
Itu dibiayai dengan KPBU.
Kerjasama pemerintah dengan badan usaha.
Jadi memang proyek ini bersifat unsolicited.
Kenapa pemerintah ikut serta di situ?
Returnnya gitu.
Kalau orang berinvestasi gitu kan.
ROI-nya harus bagus lah.
Tapi yang dari asing bagaimana?
Tadi Pak Ansar menyebutkan ada beberapa negara asing yang juga mungkin tertarik ya untuk berinvestasi.
Kemarin sudah dilakukan public contest.
Saya kira tak kurang ada 20 itu.
Dari berbagai negara mempelajari lah.
Mempelajari dokumen dokumen ini.
Makanya kita di daerah menjamin di anggaran perubahan ini kita menyediakan 44 miliar untuk pembebasan lahan.
Maka tuntas itu di sisi Bintan.
Itu sudah berapa persen dibebaskan sekarang?
Itu sudah kita anggarkan.
Kemudian sudah kita tetapkan penetapan lokasinya.
Penlok namanya karena ini proyek strategis nasional.
Dan bulan Oktober ini kita bebaskan sampai Desember.
Jadi kalau peletakan batu pertamanya targetnya kapan, Pak Ansar?
Ya, mudah-mudahan di tahun 2020.
Karena kalau memang ini lancar ya mudah mudahan April 2022 sudah bisa dimulai.
dan memerlukan waktu berapa lama kira kira
Memerlukan ya saya kira mudah mudahan September 2024 bisa selesai.
Di dalam.
Presiden pun bisa meresmikan itu.
Ini kan akan kita harapkan menjadi ikon ya, jembatan yang ikonik.
Kalau di San Francisco itu ada Golden Bridge.
Dan supaya tidak inilah, tidak roboh.
Dan pembangunannya juga betul-betul kokoh.
Desainnya juga bagus.
Siapa yang akan mengerjakannya ini, Pak Ansar?
Sudah ditender.
Kalau tidak salah KPBU nya desainnya nanti detail engineeringnya selain kita juga investor itu mungkin.
Tapi sudah ada desainnya kan?
Desainnya sedang proses DED nya ini.
Kita juga menganggarkan itu.
Termasuk survei soil investigation kedalaman itu.
Nah, itu nanti akan kita serahkan ke Kementerian PU.
Nanti PUPR itu yang akan meramu semua nanti.
Barangkali menghimpun itu dalam satu dokumen sebagai dokumen penawaran kepada pihak ketiga.
Jadi saya kira Mbak, ini karena program mega proyek, saya kira pasti tingkat kehati-hatiannya menjadi.
Harus sangat tinggi ya.
Jangan sampai ada ya misalnya ngirit sana sini tiba-tiba jembatannya roboh mungkin 10 tahun dari sekarang, Pak Ansar.
Kita juga ingin ikut bermimpi.
Semoga jembatan Babin ini menjadi sesuatu yang kita tunggu tunggu dan memberikan manfaat.
Masih ada satu segmen lagi.
Pak Ansar, masih banyak yang perlu kita bicarakan ya.
Dan jangan ke mana mana dulu.
Tetaplah bersama Insight.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Gubernur Kepulauan Riau bersama saya Pak Ansar Ahmad.
tadi kita sudah mendengarkan
Sudah mendengarkan mimpi khusus ini.
sebenarnya mimpi yang cukup lama ya sejak tahun dua ribu sembilan belas
Tapi mudah-mudahan nanti awal paling tidak ya bulan April ya tahun 2000.
Covid juga semoga sudah tidak menjadi pandemik lagi.
Kalau endemik ya lebih gampang lah kita tangani.
Tapi jembatan Babin ini sesuatu yang kita tunggu-tunggu ya.
Harus kita support, kita dorong.
Karena bisa meningkatkan perekonomian bukan saja di kepulauan.
Di Kepulauan Riau, tapi secara nasional juga.
Karena kita lihat Batam sama Bintan merupakan pintu utama bagi.
Khususnya bagi negara negara tetangga kita.
Singapura, dan Malaysia.
Dua kali saya ikut triathlon di situ.
Dua kali saya harus ke sana lewat Singapura.
Kan aneh kan sebenarnya.
Padahal pariwisata itu merupakan salah satu revenue yang paling tinggi ya di Kepri.
Pak Ansar, ini ke depan bagaimana?
Mumpung 24.
September merupakan hari jadi Kepri itu sendiri.
Sudah 19 tahun usianya.
Apa yang harapan dan milestone yang harus kita capai sebelum kita berusia 20 tahun ini?
Saya kira intinya setiap tahun kita memperingati ulang tahun provinsi.
Mesti ada perubahan perubahan yang harus dilakukan.
Maka saya sudah membuat segmentasi segmentasi di tiap kabupaten kota.
Salah satunya di ibu kota provinsi, Kota Tanjung Pinang itu.
Bahwa ke depan kita akan menjadikan kota Tanjung Pinang itu the real ibu kota provinsi.
Sekarang belum the real ya?
Artinya begini, kalau hari ini orang seperti Mbak Desi katakan, orang lebih banyak mengenal Batam.
Kalau orang di Jakarta kita bicara Tanjung Pinang, orang selalu berasumsi Pangkal Pinang.
Brandingnya masih kurang.
Maka saya akan coba membranding, kita akan mengemas beberapa objek-objek sebenarnya bagus-bagus di Tanjung Pinang.
Yang kita bisa jadikan sebagai daya tarik tambahan.
Contohnya apa apa saja?
Contohnya seperti Pulau Penyengat.
Kita punya satu pulau, mungkin Mbak Desi nanti perlu ke sana.
Ada lebih dari 40 situs sejarah di sana.
Ada masjid sultan yang bagus, makam-makam.
Kemudian peninggalan-peninggalan sejarah yang bagus.
Suasana tempatnya juga.
Menjadi pulau yang dirindukan.
Bahkan di situ ada spesial.
Dulu kalau kita sekolah di masa lalu ada namanya Gurindam 12.
Nah, Gurindam itu berisikan nasihat yang sampai saat ini dipergunakan.
Bahkan cikal bakal bahasa Melayu itu berasal dari Pulau Penyengat.
Nah, kalau Mbak Desi izinkan saya coba baca satu bait Gurindam 12.
Bisa saya transformasikan ke masyarakat luas ini.
Salah satu baitnya begini bunyinya.
Barang siapa mencela orang, itulah tanda dirinya kurang.
Aib orang jangan dibuka, aib sendiri hendaklah sangka.
Barang siapa mencela orang, itulah tanda dirinya kurang.
Aib orang jangan dibuka, aib sendiri hendaklah sangka.
Jadi memang Mbak, semua bait-bait itu mengandung nasihat yang luar biasa.
Kita punya kota kecil, kota lama di Tanjung Pinang itu mudah-mudahan ke depan bisa kemas.
Kita kemas kembali seperti kota lama di Malaka.
Ya, kita.
Mudah-mudahan akan jadikan itu ya kalau tidak berlebihan seperti Little Orchardnya Singapura lah di malam hari ya.
Dan di sana juga ya kotanya seperti kota-kota tua.
Tapi ini sudah ada blueprintnya, sudah ada jalannya ke sana atau masih mimpi?
Itu di dalam kota, kemudian DED-nya sekarang kita buat di perubahan.
Makanya saya bolak balik ke Kementerian PU, ke Bappenas, ke mana mana ngurusin ini gitu.
Nah, ini signifikansinya terhadap misalnya meningkatkan jumlah wisatawan ke sana.
Kira-kira yang menjadi target? Oh, begini Mbak Desi, kan wisatawan rata.

40 km ke pusat ibu kota. Nah, kita ingin mereka menambah length of stay-nya.
Mereka bisa menikmati.
oh begini mbak desi kan wisatawan rata rata mereka ke bintan resort
Pun berada di pulau sendiri dan sangat menarik. Ada satu masjid yang gede, indah, akan kita dorong, kita.
Jadikan wisatawan di malam hari yang indah. Saya kira kita akan poles itu dan nanti kita akan.
Tambah internasional event budaya di Kota Tanjung Pinang karena memang itu kota.
Budaya dan kota pendidikan. Iya, sangat bersejarah. Kalau sebenarnya kan bahasa Indonesia itu kan dari
Awalnya dari bahasa Melayu. Bahasa Melayu itu pusatnya di situlah. Jadi banyak sekali. Pulau Penyengat itu tidak boleh dilupakan.
Tapi sampai saat ini mungkin yang menikmati kan lebih banyak teman teman kita dari negara tetangga.
Dari Singapura misalnya, dari Malaysia. Sementara untuk turis domestik bagaimana supaya lebih banyak lagi?
Untuk mempermudah tanpa harus mampir dulu. Nah gini Mbak Desi, sebenarnya Sebenarnya jalur transportasi kita sekarang sudah mudah. Singapura misalnya.
Kan objek objek wisata itu ada di Pulau Bintan, di Batam. Masing-masing penerbangan ke sana sudah ada langsung.
Ke Tanjung Pinang itu sudah ada.
Penerbangan. Dari Tanjung Pinang ke Bintan Resort itu kan dengan kendaraan hanya 40 km.
Nah, memang kelemahan kita selama ini resort-resort di Batam seperti Nongsa Point, seperti di Bintan itu.
Resort-resort yang leisure gitu ya. Resort-resort leisure ini kan lebih banyak diminati oleh turis-turis.
Mancanegara. Termasuk pulau-pulau kecil yang indah, Mbak, seperti Pulau Nikoi, Pulau Pengalap, Pulau Bawah, Pulau Cempedak, itu resort yang sangat Pulau Bawah, ya.
Sangat terkenal bagi masyarakat Eropa, Australia. Tapi itu leisure semua, sehingga entertain entertain itu masih terbatas.
Nah, mudah-mudahan ke depan kita dorong para investor untuk mendorong melengkapi itu dengan entertain entertain.
Suguhan yang bagus supaya turis-turis provinsi yang lain juga datang ke sana, turis-turis domestik juga bisa menikmati.
Biasanya ya itu wisata kuliner itu penting ya. Kalau Batam kan city tournya juga sudah cukup bagus, kuliner dan yang lainnya.
Maka sempena ulang tahun ini kita akan coba terus mengupgrade Provinsi Kepulauan Riau ini sesuai dengan potensinya masing-masing.
Segmentasinya sudah kita atur di dalam kawasan kawasan strategis yang sudah kita tuangkan di dalam visi dan misi.
Tapi bagus juga karena ini kan ada revenue atau pendapatan dolar kan dengan adanya wisatawan mancanegara ini.
Tapi dengan COVID ini saya lihat kan banyak sekali ya turun ya. Bagaimana? Berapa sekarang jumlahnya yang
5% ya?
Makanya.
Mbak Desi, kita berharap.
Kalau dalam assessment ini nanti.
Level 3 kita turun menjadi.
Minta diskresi dari pemerintah pusat.
Kementerian Perhubungan, Menko Perekonomian.
Sudah pada level 2 kita.
Tidak diberlakukan lagi.
Yang namanya swab PCR, tapi cukup.
Jawa Bali. Supaya turis-turis.
Dari provinsi lain, dari.
Pusat ibu kota juga.
Lebih banyak nanti datang ke.
Pri. Nah, hanya.
Tentu kita berlakukan yang namanya.
Aplikasi Peduli Lindungi, baik di dalamnya.
Karantina dulu kalau mau datang kan. Tracing ya.
Kalau antar daerah mungkin tidak kita.
Kewajiban-kewajiban protokol kesehatan.
Yang kita harus perketat.
Tapi kalau turis misalnya dari Singapura masuk.
Masuk wajib Mereka punya.
Liburan hanya 3 hari harus karantina.
8 hari. Nah, itu juga bagian Agak repot ya.
Itu bagian mungkin ke depan.
Kalau COVID kita sudah benar-benar.
Singapura juga lebih yakin itu.
Kita mesti bahas nih secara bilateral.
Kan tidak mungkin kalau orang datang tiga.
Dan kemudian kembali lagi Singapura harus.
Karantina lagi. Kan kita karena travel.
Koridor yang kita bahas, Mbak Desi.
Jadi tahap awal.
Yang tidak langsung berafiliasi ke masyarakat.
Kemudian protokol kesehatannya.
Juga sudah diakui oleh pemerintah Singapura.
Sudah siap. Setiap pekerja.
Pakai blue pass supaya mudah.
Men-tracing ke mana mereka bergerak.
Masyarakat di sekitar itu juga semua.
Mau tidak mau kan harus standarnya juga sudah standar internasional ya. Pak Ansar, kita tinggal waktunya sebenarnya habis, tapi saya ingin ya, ini masih ada empat.
Pertumbuhan berapa dan seberapa competitiveness yang bisa diberikan ya oleh kepulauan ini? Memang begini, Mbak.
Jabatan kita kepala daerah kali ini kan lebih pendek, 3,8 tahun. Waktunya terlalu singkat. Terlalu singkat ya. Terlalu singkat.
Makanya saya bekerja mulai sekarang.
Itu sesteknya.
Sekarang dengan menyiapkan dokumen dokumen tadi.
Supaya kita bisa memanfaatkan sinergitas.
Anggaran pusat dan kita bersama-sama.
Kalau bicara pertumbuhan ekonomi.
Kita akan mendorong semua diskresi.
Yang diberikan pemerintah pusat.
Kami bersyukur karena tiga kawasan ini.
Ditetapkan pemerintah sebagai kawasan.
Perdagangan bebas dan pelabuhan bebas.
Banyak stimulus ekonomi dan birokrasi.
Yang diberikan oleh pemerintah pusat.
Saya akan dorong investasi sebanyak banyaknya.
Masuk ke Kepri, akan tapi investasi.
Ke masyarakat pada level menengah.
Dan masyarakat kecil.
Ya, supaya ada.
Kalau pertumbuhan ekonomi sih ya.
Sebisanya sebesar besarnya, Mbak Desi.
Tapi hitung hitungan kita dengan kondisi.
Hari ini sampai 2 tahun ke depan.
7 sampai 8% itu.
Sudah luar biasa sebenarnya.
Itu pun kita memang mesti kerja keras.
Maka saya akan mendorong semua subsistem.
Yang kita miliki di daerah.
Agar mereka betul-betul bekerja.
Dengan cara pandang yang berbeda.
Mesti bisa mereposisi diri kita semua.
Kita sebenarnya pelayan, bukanlah.
Aparatur sipil negara yang harus.
Dilayani oleh masyarakat.
Ya, mudah-mudahan itu yang saya bangun.
Kepada semua subsistem kita.
Dan saya yakin karena posisi.
Kepri yang sangat strategis, yang seksi.
Insya Allah mudah-mudahan bisa kita capai.
Iya, Pak Ansar, terima kasih banyak.
Dan memang good governance itu sangat penting.
Dan harus diterapkan.
Dan kepemimpinan yang mulainya dari atas.
Kita harapkan juga kerjasama.
Dengan pemerintah daerah, dengan kabupaten.
Dan kota juga bersinergi dengan baik.
Karena ini mimpi bersama-sama.
Yang harus dijalankan bersama-sama.
Blueprintnya kedengarannya bagus.
Tapi kuncinya implementasi.
Jadi kita harapkan semua ide ini bisa kita lihat.
Kita bisa saksikanlah hasilnya.
Sekali lagi Pak Ansar, terima kasih banyak.
Sehat selalu ya.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini.
Di cnnindonesia.com dan di YouTube.
Jangan lupa kita masih dalam masa pandemi COVID-19.
Rajin cuci tangan, menggunakan masker.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.